Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Diriwayatkan oleh Imam Bukhari.
Muslim yang intinya.
Bersalah terhadap saudara.
Menganiaya badan.
Maka bersegeralah untuk minta maaf.
Sebelum semuanya terlambat.
Ana salah faham sama antum.
Sehingga ana menuduh yang tidak-tidak.
Jangan dimasukkan ke dalam hati.
Bagaimana? Setelah kamu dari pesantren.
Pasti banyak perubahan dalam hidup kamu.
Pasti kamu menjadi.
Manusia yang lebih baik lagi dari sebelumnya.
Dan yang namanya pesantren itu pasti bikin kangen.
Untuk ngurut ya.
Nggak usah, Ustaz, nggak usah.
Yaelah, Tat, tenang, Tat. Ketemu Patin juga sembuh. Modus.
Ya sudah, ini kamu mau jalan sendiri atau perlu saya papa?
Udah, sini aja, sob.
Saya tahu jawabannya, biar sembuh.
Kamu cari apa, Van?
Umi, Fatin lagi cari minyak yang biasa dipakai Abah untuk mengobati keseleo, Umi.
Hmm.
Umi.
Bukan untuk Fatin, tapi untuk Faang. Karena Fatin dengar dia sedang keseleo.
Iya, ini Umi juga lagi cari Mang Kandar atau Cedio untuk bisa mengantarkan minyak ini buat Faang.
Kalau gitu biar Fatin aja Umi yang mengantarkan.
Fatin antarkan ke Cediyo. Karena sekalian Fatin mau ke perpustakaan.
Kalau gitu Fatin pamit dulu ya, Umi.
Pokoknya ana tidak mau tahu.
Antum berdua pikirin bagaimana caranya biar ana tetap bisa menggantikan posisinya Ustadz Sepuh.
Mungkin sehabis buka puasa, Ambo baru punya ide. Kalau sekarang ini tidak ada.
Syukron kasirani.
Sama-sama. Antum berdua memang sangat tidak bisa diandalkan.
Sukron kasih.
Ya Allah, rimba, Bang Ustadz.
Berani antum masih ada di sini ya, menginjakan kaki antum di atas sini ya.
Gara-gara antum semuanya jadi repot. Semua cari antum ke mana-mana.
Lagian sih Om, segala dicari. Nyari masalah sendiri sih.
Su'ul adab, masih bisa menyalahkan orang lain. Antum betul-betul orang munafik, tidak punya sopan santun, tidak bisa menghargai senior di sini.
Tidak punya rasa.
Allahu Akbar ya Allah, Rima, Rima.
Kalau antum naik, kenapa-napa jatuh ke bawah, nanti tulang belulang antum remuk, sakit.
Ya Allah, antum sudah ana anggap sebagai adik ana sendiri. Keluarga ana di pesantren anu.
Jadi hati-hati, jaga diri ya.
Mohon maaf lahir batin, saya dengar dari Mang Kandar, katanya kamu berhutang minta maaf karena salah paham sama Rimba.
Faruk dengar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Diriwayatkan oleh Imam Bukhari wa Muslim yang intinya.
Apabila kita merasa bersalah terhadap saudara.
Menganiaya badan atau harta.
Maka bersegeralah untuk minta maaf sebelum semuanya terlambat.
Rimba, maafkan Ana. Ana salah faham sama antum sehingga Ana menuduh yang tidak-tidak.
Jangan dimasukkan ke dalam hati.
Ana hanya manusia karena kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita tetap keluarga bagaimanapun.
Atas kesalahannya Gabuk.
Yo, Ambo juga yo. Maafkan sepenuh hati.
Sebenarnya gua udah maafin semuanya, Om.
Gue juga paham sama sifat om yang kayak anak kecil.
Om jaga kesehatan ya.
Jangan teriak-teriak terus.
Gua khawatir ntar pita suara Om rusak.
Permisi ya, Om.
Ustadz, saya jalan duluan.
Belum cukup dewasa.
Harap maklum, jangan dimasukkan ke dalam hati.
Masya Allah, luar biasa.
Bukan hal yang mudah.
Untuk meminta maaf.
Dan kamu jangan merasa.
Karena kamu minta maaf.
Harga diri kamu jatuh, jangan.
Tidak sama sekali.
Justru insya Allah.
Pada saat kamu meminta maaf.
Maka Allah akan memuliakan kamu.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Ya sudah kalau gitu.
Saya tinggal dulu ya. Fadal, Ustaz.
Ngapain kamu gabuk?
Bumbu-bumbu kehidupan saja, Ustadz.
Ada pepatah bilang.
Ya bagus sih.
Kamu bawa bangku sama kipas.
Ada juga pepatah bilang.
Yang itu baru saya dengar.
Memang baru diciptakan, Ustadz.
Sama seniman Indonesia.
Ya sudahlah, ya.
Farah itu si Rimba.
Bikin harkat dan martabat ana.
Yang seperti itu.
Ale mau dimarahin sama mama?
Katorang dua itu.
Iya, tapi kenapa masih mindik-mindik begini?
Ale mau ketemu sama dua orang.
Tapi kenapa mesti pakai tutup kuping?